Alhamdulillah. Sugeng rawuh Gus Muhaimin.
Belum ada tokoh NU selain saya yang sudah pasti.
Kita tunggu bagaimana di posisi-posisi yang lain, apakah ada atau tidak, kita tunggu aja.
Soal Bu Khofifah? Saya nggak tahu, kita tunggu.
Kita nggak tahu apa yang.
Saya nggak ada rencana, tapi kita lagi diskusi penuntasan para kandidat tim pemenangan.
Kira-kira pada akhir bulan ini harus tuntas.
Sehingga nanti pendaftaran bulan depan sudah dengan.
Tim pemenangan. Untuk kaptennya udah ada kecondongan belum, Gus?
Dan tentu harus ada kesediaan beliau-beliau.